Dan terkait lonjakan kasus baru COVID-19 di Jawa Barat,
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan hal ini bukanlah pola baru.
Karena penambahan angka tersebut hanya terjadi di satu titik.
Ini kita sudah polanya sudah terbaca, ini juga salah satu masukan dari Pak Pandu kan.
Kita melakukan tracing yang aktif, kita ada 600 mobil testing COVID.
Kita sebar di titik pasar, pariwisata, terminal, dan lain sebagainya.
Tapi ada yang sifatnya itu adalah anomali.
Nah, kalau anomali itu seperti yang tercapai ini.
Tidak ada yang bisa kita prediksi.
Dan coba bayangkan dalam satu titik jumlahnya.
Di atas 1.000 kira-kira begitu ya.
Dan dilaporkan dalam kurun 2 hari.
Kemarin sekitar 200-an, sekarang 900-an.
Nah, waktu saya bedah lagi, Mas, datanya.
Yang hari ini dilaporkan sekitar 900.
Dari satu titik itu ada 910 kalau nggak salah.
Berarti 55-nya itu yang pola yang lama.
Yang tiap hari kan Jawa Barat sebenarnya.
Tanda kutip selalu di bawah 100 ya.
Nah, khusus untuk
Secapa ini menambahi yang memang luar biasa.
Besok-besok lusa pun kita kurang lebih akan kembali ke pola yang sudah kita prediksi.
Yaitu di angka 50, 60, dan terusnya yang terus kita kejar supaya lebih rendah lagi.
Jadi itu tadi Mas, jadi tidak bisa dibaca ini sebagai pola baru.
Kalau pola baru itu kan jumlahnya banyak dan menyebar, kira-kira begitu.
Kalau ini jumlahnya sangat banyak tapi satu titik kan berarti.
Memang ada anomali.
Kondisi di titik itu.
Nah, itu salah satu juga yang kita optimis sebenarnya.
Pengalaman dari klaster di sekolah kepolisian di Sukabumi.
Kalau terjadinya di lembaga pendidikan.
Karena para perwira siswanya itu kan orang-orang terpilih.
Yang badannya itu fisiknya kuat-kuat.
Maka penyembuhannya dari hasil laporan memang paling banyak dan paling cepat.
Nah, kira-kira begitu.
Sehingga dari seribuan.
Di Secapa itu yang di rumah sakit kan hanya 16 orang yang ada gejala sedang.
90 sekian persennya diisolasi di satu titik pula.
Jadi lebih terkendali, pintu masuknya hanya satu.
Dan mudah-mudahan dalam hitungan 14 hari.
Seribuan perwira ini bisa kembali beraktivitas.
Artinya Anda mengatakan bahwa klaster ini mudah sekali untuk dilokalisasi dan diisolasi.
Karena memang berada dalam satu tempat atau zona yang.
Aksesnya juga cukup terbatas begitu ya?
Dulu kita pernah ada klaster yang paling sulit namanya klaster gereja GBI.
Mungkin Pak Pandu monitor ya.
Itu kita nge-trackingnya berminggu-minggu ke pasien yang sekunder.
Dicek lagi ke yang tersier.
Terus yang sampai level 4.
Ke supirnya, ke wah panjang itu.
Menyebar ke seluruh beberapa kabupaten kan.
Itu paling menyulitkan dalam sejarah kita tracking kluster itu adalah salah satunya itu.
Tapi kalau satu titik seperti Sukabumi dan sekarang Secapa,
Itu betul-betul terkendali. Kenapa?
Karena ada tanggung jawab juga dari institusinya.
Kalau di Sukabumi adalah kepolisian.
Maka semua instrumen kesehatan kepolisian.
Menggunakan caranya merepresi COVID.
Dan sekarang juga saya kira hal yang sama.
Jadi harap dibedakan antara kenaikan gara-gara pola dan menyebar.
Tentunya itu menjadi sebuah hal yang betul-betul harus jadi lampu merah.
Yang kadang-kadang memang menyergap kita.
Di luar dugaan kita.
Walaupun semua protokol sudah kita terapkan secara merata.
Maka kalau dilihat rata-rata tadi sebelum anomali ini.
Ya, di Jawa Barat rata-rata itu biasanya urutan kelima, keenam.
Dibanding provinsi lain yang lebih merata.